Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia mendesak pihak manajemen Meikarta menjelaskan kepada publik soal keberlanjutan mega proyek tersebut.
Dalam keterangan resminya, YLKI menilai operasi tangkap tangan yang dilakukan KPK mengakibatkan konsumen khawatir akan kelanjutan pembangunan Meikarta.
Sebelumnya YLKI telah memberikan public warning agar masyarakat tidak melakukan transaksi apa pun atas proyek Meikarta.
YLKI juga kembali menegaskan masyarakat hendaknya berhati-hati terhadap rencana transaksi pembelian Meikarta.
Mayoritas pengaduan berasal dari masalah down payment yang tidak bisa ditarik lagi.